Berikutnya, jajaran TNI dan Polri ikut memperbanyak proses tracing kontak erat.
Karena khawatir terjadi lonjakan kasus COVID-19 pasca Idul Adha.
Sebelumnya lonjakan kasus terjadi 2 pekan setelah Idul Fitri.
Langkah antisipasi dan deteksi dini pun segera dilakukan TNI dan Polri.
Dari menyiapkan tempat-tempat isolasi terpusat serta pendampingan tracing kontak erat.
Bila temukan adanya kasus positif oleh warga.
TNI Polri pun berharap warga yang positif terinfeksi COVID-19.
Tidak enggan atau menolak bila dibawa ke tempat isolasi sebagai langkah cepat pencegahan penularan.
Ada pengalaman yang sangat bisa kita tarik adalah ketika Lebaran tahun 2000.
2021. 2 minggu setelah itu terjadi lonjakan yang begitu tinggi.
Dan kita harapkan pada Idul Adha tahun ini.
Tidak terjadi lonjakan seperti yang terjadi pada waktu Idul Fitri tahun 2021.
Tracing terhadap kontak erat akan dilaksanakan secara masif.
Sehingga perlu disampaikan kepada seluruh warga masyarakat.
Apabila dari hasil tracing itu ditemukan hasil tes positif.
Supaya mau dilakukan perawatan di tempat isolasi terpusat.
Karena masih ada masyarakat yang enggan untuk melakukan itu.
Supaya bisa betul-betul diisolir.
Tidak melebar ke mana-mana.